Hakim untuk nganterin kamu ke stasiun. Wah, makasih banget ya, Ton.
Apa? Ah, nggak apa-apa kok. Soalnya selama di Jakarta kamu jarang banget senyum kayak gitu. Coba aja kamu sering-sering senyum kayak
Gitu. Soalnya kamu jadi tambah ganteng. Kapan aku bisa ngelukis kamu?
Lagi ya? Ah, enggak. Aku kan pulang ke kampung cuma bentar. Cuma nungguin papa.
Sembuh. Kalau Papa udah sembuh, paling aku balik ke Jakarta. Aku bakal nyari kamu. Kalau aku udah ketemu kamu, pokoknya aku bakal ngelukis kamu sampai sepuas-puasnya. Kalau waktu itu udah tiba, aku yakin pasti aku bisa dapetin kamu. Kamu tuh bisa aja. Makasih ya buat semuanya. Sama-sama, Antoni. Makasih juga ya. Ketemu sama kamu adalah
Terindah buat aku. Idih, ngapain sih tuh anak jalanan di depan mata gue? Heran, kenapa sih?
ketahuan udah barang bukti ini ada di lantai tas kamu

Bagian keamanan dari supermarket ini.
Mbak. Oh, emang kenapa ya, Pak? Oh, bisa, bisa, silakan. Ternyata benar laporan orang tadi. Mbak sering melakukan pencurian di supermarket ini.
Mengakui pencurian ini. Bener, Pak, saya juga nggak tahu apa-apa. Saya juga kaget. Maling nih. Maling apaan nih cewek? Kecil-kecil maling ya? Wah, nggak nyangka. Ah, Lis, Lis, tolong bantuin aku, Lis. Aku tuh nggak nyuri.
Tadi kamu sama aku kan? Gue? Eh, siapa lo? Sok kenal banget sih. Gue aja gak kenal sama lo. Bawa aja deh, Pak. Lo ya? Lo mau nyuri kan? Enggak. Ayo, ikut kami ke kantor. Enggak, Pak. Rasain lo, Ken. Dendam gue hari ini sudah terbalas melihat adegan tadi.